Sangkuriang, aku berani bersumpah demi Tuhan. Kamu adalah anak kandungku. Dan aku
Adalah ibu kandungmu, Dayang Sumbi. Sedangkan ayah
Ayahmu bernama Layung.
Kamu. Ada tanda lahir kamu. Enak ya nasinya? Iya. Kamu lauknya apa? Ini ikan. Aku pakai.
Enak ya? Kita
Iya dong. Tolong, tolong, ada orang gila. Ada orang gila. Kembalikan. Tolong, ada orang gila. Kembalikan. Kembalikan. Ada orang gila. Kembalikan. Dasar orang.
Jangan, jangan, jangan, sabar, sabar, sabar, Pak. Jangan.

Tenang, Pak, tenang. Dengarkan saya dulu. Tenang, Mas. Tenang, tenang.
Orang gila itu merebut makanan dari anak kecil.
Terus saya bantu, tiba-tiba dia menyerang saya.
Tanpa sengaja dia tertusuk sendiri, Mas.
Benar, Mas. Demi Tuhan, Mas.
Dia menyerang saya.
Orang asing, Bu. Saya juga tidak kenal.
Coba aja Ibu lihat.
Dia kenal.
Yuk, aku nggak tahan baunya nih.
Dia suami saya.
dia suami saya yang hilang sembilan belas tahun yang lalu

Jadi, Sumi sudah punya suami.
Suaminya kok.
Itu.
Suami atau bapaknya?
Jangan-jangan aku yang salah dengar.
kang layung jangan masih
kang layung jangan masih
satu dua tiga
Tiga.
Aku nggak menyalahkan kamu, Gus.
Aku benar-benar nggak sengaja, Sum.
Aku nggak tahu.
Aku.
Mungkin dia menjadi gila.
mungkin dia menjadi gila

Dan tiba-tiba dia muncul.

Aku sungguh minta maaf.
Ya udah, lupain.
Mungkin sudah nasibnya.
Di kepala kamu kok ada lukanya sih?
Aku nggak ingat.
Tapi waktu kecil,
Ada yang mukul aku.
Bu, kenapa sih aku nggak punya ayah, Bu?
Teman-teman aku tuh selalu ngejek aku, Bu.
Katanya aku anak haram dan ibu seorang

siapa yang mengajarkan kamu
Dasar anak kurang ajar kamu. Sum, ada apa?

sum ada apa
Dan.
siapa yang mengalahkan kamu
Dipukul. Itu kejadian.
Kejadiannya udah lama.
Aku sendiri nggak ingat.
Sum. Ya, siapa yang mukul kamu?
Aku pingsan di sungai.
Yang ada di Lembah Padalarang.
Dan aku tidak tahu namaku.
Aku sendiri tidak tahu siapa yang memukul aku.
Sangkuriang, kamu anakku, Sangkuriang.
Ya Tuhan, kenapa kau tidak memberitahukanku lebih awal?
Kalau Bagus itu adalah Sangkuriang, anakku.
Aku ini wanita tidak berharga.
Aku tidak mengenal.
Anakku sendiri, Mira.
Bagus adalah anakku.
Aku telah menemukan Sangkuriang.
Tapi Tuhan tetap adil.
Aku menemukan Sangkuriang.
Tapi aku tetap tidak beruntung.
Karena Sangkuriang yang telah membunuh ayahnya.
Apa buktinya kalau Bagus itu anakmu?
Ada buktinya, Mira.
Di kepalanya ada bekas luka.
saat waktu delapan belas tahun yang lalu
Aku memukulnya dengan centong nasi.
Ya, dia Sangkuriang.
Dia itu anakku Sangkuriang, Mira.
Tapi belum tentu dia sanggup.

Dia juga terpisah dari orang tuanya.
Saat 18 tahun yang lalu.
Karena itu dia pergi ke desa Padalarang.
Dan pada saat dia sampai di Padalarang,
Bahwa tidak ada orang tua yang kehilangan anaknya pada saat 18 tahun yang lalu.
Satu-satunya orang tua yang kehilangan anaknya di desa ini adalah aku.
Dan bisa saja kan?
Pada waktu itu.
Sangkuriang lari sampai Padalarang.
Dan orang yang menemukannya mengira.
Kalau dia dari desa itu.
Kalau begitu sudah jelas dong.
Kalau dia Sangkuriang.
Wajahnya juga sangat mirip dengan Kang Layung suamiku.
Aku langsung jatuh cinta pada anak itu.
Karena saat itu aku terbayang oleh wajah Layung.
Aku nggak sanggup membayangkannya.
Aku mencintai kamu, Sumbi.
Subi, buka Subi.
Teh, mana Sumi?
Kenapa sih dia tiba-tiba masuk ke dalam sambil menangis?
Teh, aku gak menyakitinya, Teh.
Dia bilang sesuatu yang aneh.
Siapa nama orang tuamu?
Aku nggak tahu, Teh.
Aku gagal menemukan mereka.
Boleh aku melihat kepalamu?
Sangkuriang. Bagus.
Sebenarnya, namamu adalah Sangkuriang.
Dan Dayang Sumbi itu adalah ibumu.
Dia ibu kandungmu yang melahirkanmu.
Ah, bohong, Teh.
Bilang aja dia menolak aku.
Karena aku gak sengaja membunuh suaminya.
Suruh Sumi keluar.
Dia sedang sakit.
Lebih baik kamu temui dia di pantai besok.
Ah, nggak bisa.
Dayang Sumbi sedang sakit.
Dia tidak bisa menemuimu.
dia sedang beet scaled toothcokrat penyakit
Sangkuriang, sebenarnya aku.
Aku adalah ibu kandung kamu.
Bilang aja kamu nggak mau menikah sama aku.
Jangan cari alasan yang nggak masuk akal.
Sangkuriang, aku berani bersumpah demi Tuhan.
Kamu adalah anak kandungku.
Dan aku adalah ibu kandungmu, Dayang Sumbi.
Ayahmu bernama Layungwangi yang kamu bunuh seminggu yang lalu.
Kamu cantik-cantik pintar berbohong ya, Sumi.
Kalau kamu nggak percaya, ada bekas luka kan di kepala kamu?
Dan coba lihat di punggung kiri kamu.
Ada tanda lahir.
Benar kamu adalah anakku Sangkuriang.
Sudah 18 tahun kamu menghilang.
Aku yang memukul kepala kamu.
Dan sepertinya kamu hanyut ketika kamu main di sungai.
Sedangkan kamu umurnya sama-sama aku.
Ini nggak masuk akal.
Sama aku. Itu
Anugerah dari Tuhan.
Dia memberikan aku tetap awet muda.
Aku nggak percaya.
Pokoknya kamu harus menikah sama aku.
Nggak bisa, Sangkuriang.
Aku adalah ibu kamu.
Kita akan dikutuk oleh Tuhan kalau kita sampai menikah.
Aku nggak peduli.
Walaupun kamu itu ibuku.
Aku mencintai kamu, Sumbi.
Aku ingin menikah sama kamu.
Aku akan tetap menikahi kamu.